Dua kali sudah mendapatkan sanksi etik dari Dewan Etik, suara yang menuntut Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat untuk mundur dari jabatannya kian nyaring.
Bahkan tuntutan itu tidak hanya datang dari masyarakat sipil, tapi juga dari pegawai di Mahkamah Konstitusi sendiri.
Apakah kartu kuning kedua untuk Arief ini bisa membuatnya lengser dari jabatan?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama dengan Abdul Gofar Husnan, pegawai MK yang menilai Arief Hidayat harus mundur dari jabatan Ketua MK.
Bang Gofar. Saya manggilnya Bung Gofar aja ya.
Kemudian ada Wahida Suaib yang merupakan penasihat pemilu kemitraan yang juga merupakan salah seorang pelapor dugaan pelanggaran etik Arief Hidayat.
Selamat malam, Bu Wahida.
Kita sebut saat itu dugaan pelanggaran, saat itu ketika melaporkan masih dugaannya, tapi kemudian sudah ada sanksi etik walaupun ringan ya.
Oke, saya mulai dari Bung Govar terlebih dahulu.
Apa kemudian Anda sampai kemudian saya sebut mungkin nekat ya, meminta ketua MK mundur.
Anda berada dalam MK.
Ketua MK mundur.
Saya kalau bicara soal resiko ya pasti beresiko dan saya mempertimbangkan itu.
Tetapi ini kan pembicaranya adalah urusan soal kepentingan sebuah institusi yang besar, Mahkamah Konstitusi.
Lembaga ini bukan lembaga main-main.
Lembaga ini adalah putusan dari MK itu tidak ada upaya hukum lagi.
Bahkan kalau mengutip pendapat.
Ya, Prof. Satjipto Rahardjo.
Di atas putusan MK itu hanya ada langit.
Artinya apa? Kita harus menjaga orang-orang di dalam Mahkamah Konstitusi ini ya kan tetap kredibel.
Putusan Dewan Etik yang menjatuhkan putusan dua kali, apa namanya itu.
Ya, sanksi etik ke Ketua Mahkamah Konstitusi.
Bagi saya adalah harusnya itu ditanggapi secara serius.
Hakim konstitusi itu adalah seorang negarawan.
Secara sederhana Bung Indra, negarawan itu saya memahami adalah orang yang sudah selesai dengan hidupnya.
Orang yang kemudian kalau orang biasa itu dianggap biasa, tetapi ini adalah manusia yang dianggap super.
Dia harus di atas rata-rata.
Makanya itu ada konsep negarawan.
Sampai saat ini kemudian saya memahami konsep negarawan ini adalah orang yang kemudian dia harus fokus.
urusan urusan yang harus dianggap super
Urusan yang itu tidak terkait dengan dirinya.
Dia harus fokus pada urusan terkait dengan negara.
Dan saya melihat event itu kemudian apakah putusan Dewan Etik itu dipersoalkan apa tidak.
Saya melihat putusan Dewan Etik itu menurut peraturan Mahkamah Konstitusi jelas itu adalah final and binding.
Artinya ketika diputus sudah tidak ada upaya hukum lagi.
Dan para pihak di sini ya kan harus menerima putusan itu.
Dengan dua kali melanggar etik menurut Anda juga sudah cukup untuk mundur?
Karena memang bagaimanapun ketua MK itu adalah seorang negarawan.
Maksudnya kenapa analoginya kemudian seperti sepak bola, dua kartu kuning harus keluar, kartu merah begitu.
Maksudnya apakah memang ada aturan yang mengatur dua sanksi etik cukup untuk kemudian meminta agar ketua Mahkamah Konstitusi ini mundur?
Kalau aturan tidak ada, Bung Indra.
Karena aturannya itu di PMK itu harus 3 kali.
Baru itu kemudian kita akan, Dewan Etik akan meminta dibuatkan apa namanya, dibentuk majelis kehormatan.
Nah, cuman persoalannya adalah ini lagi-lagi kembali ke hati nuraninya Prof Arief ya, bahwa ini sudah dua kali.
Kita harus sayang, kita harus kasihan kepada lembaga Mahkamah Konstitusi.
Sejak berdiri lembaga Mahkamah Konstitusi itu, kalau kita lihat misalnya dalam periode Prof Jimli, ya itu langsung seperti berlari orang.
Dalam periodenya Prof Mahfud, oke.
Tapi di periode periode selanjutnya misalnya ada kasus misalnya Pak Akil Mukhtar.
Ada kasus misalnya apa namanya itu Pak Patrialis.
Akbar.
Sebelum itu juga ada kasus misalnya Pak Arsyad Sanusi.
Dan sekarang ada kasus etik.
Bukan sekali.
Kasus Pak Arsyad Sanusi itu sekali dan kemudian beliau sudah menyerahkan pinnya sebagai tanda mundur.
Langsung saat itu juga.
Tapi persoalannya adalah saya tidak tahu kenapa kemudian Profesor Arief saat ini tetap ingin bersikukuh ingin menjabat sebagai ketua Mahkamah Konstitusi.
Secara aturan itu boleh sah memang.
Tapi ini bagaimanapun adalah.
Harus diperhadapkan persoalan pada konsep negarawan itu sendiri.
Makanya saya ingin mengetuk hati nurani.
Sudahlah, saya kira sudah cukup beliau harus mundur.
Anda sampai malam ini yakin dan kukuh dengan sikap Anda harus mundur?
Beliau harus mundur karena kasihan.
Demi apa? Demi apa ini? Demi MK untuk agar kenapa?
Ya kan kalau ingin ditingkatkan, kan beliau sering mengatakan kita harus meningkatkan public trust seperti itu ke kami kami ini.
Bagaimana kemudian public trust itu bisa meningkat kalau kemudian ada kasus kasus seperti ini?
Apalagi ada contohnya soal public trust tadi agak menurun ketika gugatan pernah dicabut ya.
Oleh kasusnya Pak Busyro Muqoddas misalnya kan, Pak Busyro.
Bu Waida juga berada di situ untuk mencabut gugatan yang sebelumnya dilayangkan ke MK.
Ini terkait apa itu, gugatan apa waktu itu, Bu? Uji materi apa itu?
Sebenarnya uji materi terkait dengan Undang-Undang 17 2014.
Bukan undang-undang MD3.

Di mana teman-teman koalisi dan Pak Busyro Muqoddas itu menguji keabsahan pansus angket.
Untuk kemudian memproses KPK gitu, itu kasusnya.
Saat itu kemudian mencabut, saat itu bersamaan dengan.
Polisi waktu itu mencabut, tapi saya sendiri tidak pada proses itu.
Tapi saya sebagai pelapor ke Dewan Etik terkait dugaan pelanggaran etik Pak.
Ini.
Saat Pak Arief Hidayat ya. Saat itu.
Pak Arief Hidayat sedang rame disorot tentang pertemuannya dengan Komisi.
Begitu ya? Di situ, saya sebagai pelapor di situ.
Dengan teman-teman koalisi. Oke.
Apa resikonya kalau kemudian misalnya bagi MK Pak Arief tidak mundur seperti yang misalnya disarankan oleh.
Apa yang diminta begitu secara tegas oleh pegawai MK sendiri.
nanti kita akan meles lebih lanjut ya kita beritahu lebih dahulu
Tetaplah bersama Prime News.
Tadi kita sudah simak bagaimana permintaan dari pegawai MK sendiri begitu ya.
Yang pernah juga bekerja bersama Pak Arief ya sebagai ketua MK saat itu.
Tapi kalau Anda lihat sendiri Bu Wahida, Anda yang melaporkan dugaan pelanggaran etik saat itu ya.
Tapi sekarang sudah ada sanksi etik, berarti memang ada pelanggaran etik.
Benar. Awal itu Anda melaporkannya gara-gara apa sebenarnya?
Apakah memang karena pertemuan Komisi 3 itu?
Atau track record sebelumnya sudah Anda catat bahwa memang Prof Arief ini punya banyak persoalan etik?
Ya oke, kami melaporkan sebenarnya terkait kasus utamanya adalah terkait dengan dugaan pertemuan beliau dengan pimpinan Komisi 3.
Di mana beliau kan pada posisi akan menjalani fit and proper test.
Sementara pimpinan Komisi 3 akan memfit and proper test.
Layakkah, pantaskah terjadi pertemuan antara orang yang akan memfit and proper test?
Kami dengan yang akan mengalami fit and proper test itu.
Rasanya kok sangat tidak layak dan tidak etis gitu. Itu satu persoalan.
Lagi pertemuannya bukan di gedung DPR.
Pertama, yang kedua sifat pertemuannya tidak resmi.
Di hotel. Kalau tidak resmi bagi saya itu ruang gelap.
Karena apa? Tidak akan pernah ada catatan notulensi.
Tentang apa pertemuannya?
Tentang apa pertemuannya sulit tuh. Sementara beliau ini kan punya posisi yang sangat tinggi di sebuah lembaga yang juga punya kewenangan yang luar biasa.
Punya marwah yang luar biasa gitu. Itu satu.
Kemudian yang ketiga tentang substansi pertemuannya.
Yang diindikasikan melakukan deal politik dengan para pimpinan Komisi 3.
Jadi ada tiga hal di situ yang sejatinya menjadi persoalan.
Makanya kami melaporkan.
Kami melaporkan karena kami menilai bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Arief itu melanggar peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 9 tahun 2016.
Ada empat prinsip yang dilanggar oleh beliau, yaitu prinsip independensi, ketidakberpihakan, integritas,
Kepantasan dan kesopanan.
Kesopanan juga ada.
Kesopanan juga yang kemudian dilanggar.
Karena masing-masing prinsip ini kan punya breakdown terkait dengan tindakan tindakan nyata seperti apa yang masuk dalam kategori misalnya melanggar prinsip independensi.
Itulah kemudian kami melaporkan ke Dewan Etik waktu itu.
Kalau kemudian putusan sanksinya adalah etik ringan, pelanggaran etik ringan, itu bagaimana Anda melihat apalagi?
Kalau dilihat di pelanggaran sebelumnya begitu kan ada pelanggaran etik ringan juga.
Anda menerima tidak sebenarnya putusan Dewan Etik ini ketika disebut hanya pelanggaran ringan misalnya?
Teman-teman koalisi sangat kecewa dengan putusan Dewan Etik karena bagi kami gini, terlepas ada deal-deal politik misalnya.
Pertemuan saja orang yang akan fit and proper test dengan akan itu sudah sebuah pelanggaran etik gitu.
Dan itu berat gitu. Apalagi dengan MK dengan politisi gitu.
Kalau argumen Pak Arief mengatakan begini.
Waktu itu waktu pemeriksaan di Dewan Etik bahwa.
Menurut Dewan Etik beliau berargumen bahwa.
Saya ini kan dulu waktu jadi hakim MK.
Itu kan melalui proses di DPR.
Maka saat akan dicalonkan lagi wajar kalau saya kemudian berkomunikasi Dengan DPR. dengan DPR.
Nah, sebenarnya persoalannya model komunikasi seperti apa?
Apakah tidak boleh melalui surat misalnya untuk mempertanyakan kesediaannya dan segala macamnya gitu.
Nah itu yang kemudian catatan kami juga bahwa beliau ini kan bukan pertama kali saja kena ini.
Sebelumnya telah ada kasus KTBLC.
Di mana beliau kena sanksi ringan.
Dan sebelumnya lagi sudah pernah dilaporkan oleh teman-teman masyarakat sipil.
Oh, ada lagi sebelumnya?
Ada juga sebelumnya dilaporkan karena tidak melaporkan LHKPN bersama 4 hakim konstitusi yang lain gitu.
Jadi bukan hanya kasus itu saja, pertemuan saja.
Tapi sebelumnya sudah ada pertemuan.
Nah, bagi kami begini ya.
Kalau mengacu pada pasal 5 dan 15 Undang-Undang 24 tahun 2000.
Junto Undang Undang 8 2011 tentang MK.
Hakim konstitusi itu harus ada empat.
Syarat yang dimiliki.
Dia dipilih karena berintegritas, tidak tercela, dia adil, dan sosok negarawan.
Nah, silahkan kemudian Pak Arief terkait dengan kemudian tuntutan kami untuk beliau mundur.
Silahkan introspeksi diri, jujur pada diri.
Apakah Anda masih memenuhi empat kriteria untuk menjadi hakim konstitusi itu?
Ditambah lagi bahwa dia harus menguasai tentang konstitusi dan kenegaraan.
Mungkin beliau secara.
Beliau memenuhi unsur memiliki pengetahuan tentang konstitusi dan kenegaraan.
Apakah itu tidak tercela, masuk tidak tercela? Apakah beliau masih adil? Apakah beliau sosok negarawan?
Kami sudah menilai bahwa beliau tidak masuk kategori itu lagi.
Apalagi sudah ada dua sanksi etik ya.
Tapi kami perlu tambahkan dulu sebelumnya untuk perbincangan malam hari ini.
Kami sudah berusaha untuk juga menghubungi.
Jurubicara dari Mahkamah Konstitusi untuk menjelaskan persoalan ini.
Tapi informasi terakhir yang kami terima adalah minta izin kepada pimpinan.
Sehingga sampai sekarang tidak ada, berarti tidak bisa hadir atau tidak bisa mengkonfirmasi.
Artinya memang tidak bisa, tidak mendapatkan izin dari pimpinan ya.
Baik, saya kembali ke Bung Govar terlebih dahulu.
Ini sudah ada respon dari Prof Arief ya?
Pak Arief sebagai ketua MK.
Jawabannya adalah ketika mengomentari Anda.
Mengatakan kasihan anak ini, dia sakit hati kepada saya.
Dia sering tidak masuk, jam kantor sering keluar.
Alasannya mengurus keluarga.
Jadi apa yang Anda sampaikan ini karena sakit hati dengan Pak Arief?
Ya, saya kira itu adalah sebuah komentar yang perlu dipertanyakan kenegarawanannya.
Karena kami itu bekerja di Mahkamah Konstitusi itu by system, Bung Indra.
Kami harus hadir di situ jam 7.30 dan pulang jam 4.
Kami juga mempunyai pimpinan.
Yang direct, even kemudian kami atau saya pribadi itu nempel di hakim.
Tetapi kami mempunyai atasan atasan secara struktural.
Mulai dari kasubag, kepala bagian, kepala pusat.
Sampai detik ini boleh dicek.
Apakah kemudian saya pernah melakukan yang dikatakan oleh Prof Arief itu?
Maka dari itu kemudian melalui forum ini saya meminta kepada Profesor.
Untuk mengklarifikasi itu.
Untuk mencabut statementnya itu.
Karena kalau itu tidak dicabut, itu terkait dengan harkat dan martabat saya.
Dan saya sampai detik ini akan mempertimbangkan.
Ini akan saya bawa ke Dewan Etik.
Bagaimana mungkin kemudian seorang negarawan menyampaikan sesuatu yang bagi saya ya, seperti itu tadi.
Bahwa saya juga dikatakan ingin sebuah jabatan.
Bung Indra harus saya sampaikan kepada publik bahwasannya.
Posisinya di Mahkamah Konstitusi adalah fungsional.
Fungsional itu berbeda dengan struktural.
Bung Indra. Artinya fungsional itu kalau ingin dia naik.
Semakin banyak saya menulis.
Maka kemudian lompatan-lompatan grade-grade yang saya peroleh akan lebih tinggi.
Tapi kalau kemudian saya malas.
Akan luntur dengan sendirinya begitu ya?
Itu akan tergantung pada diri saya gitu loh.
Jadi bukan tergantung Prof Arief atau siapa yang atasan Anda langsung begitu ya?
tidak bung indra
Karena posisi peneliti di Mahkamah Konstitusi itu fungsional.
Dan itu di bawah LIPI.
LIPI kemudian mempunyai kriteria kriteria.
Bahwasanya Anda bisa memenuhi peneliti muda, peneliti madya.
Atau kemudian menjadi profesor riset.
Itu syaratnya begini, begini, begini.
Apa yang kemudian saya inginkan dari Prof Arief?
Sekarang pertanyaan saya adalah.
Kapan kemudian saya bertemu?
Prof Arief harus menjelaskan ini.
Kapan saya ketemu dengan beliau ngomong soal ini?
apakah kemudian ada saksinya
Apakah kemudian ada
apakah kemudian ada saksinya
apakah kemudian ada saksinya
Kalau tidak ada saksi, minimal ada rekaman rekaman yang lain, CCTV.
Maksudnya terkait permintaan jabatan.
Permintaan-permintaan jabatan ini.
Karena saya itu, Bung Indra.
Hampir 2 tahun di Australia.
Saya baru kembali ke Mahkamah Konstitusi itu.
Tanggal 2 Januari 2017 kemarin.
Selama rentang waktu itu saya itu hanya sekali menghadap ke Prof Arief ketika itu lapor diri.
Sebagai seorang pegawai yang saya adalah stafnya.
Saat itu katanya saya kemudian, saya belum tahu ditempatkan di mana ketika awal masuk lagi.
Tetapi dari pimpinan saya dianjurkan untuk bertemu dengan Profesor Arief.
Kemudian saya juga menghadap eselon eselon 1 dan struktural yang lain.
Ini adalah bagian saya sebagai seorang pegawai. Makanya.
Kemudian saya dikatakan minta jabatan.
Ini yang harus diklarifikasi oleh seorang negarawan.
Karena ini berbahaya.
Karena kalau itu tidak bisa diklarifikasi dengan baik.
Saya mempertimbangkan untuk melaporkan ini ke Dewan Etik.
Dan ini berbahaya sekali saya kira.
Profesor harus lagi-lagi harus mempertimbangkan itu.
saya kira itu bung indra
Apakah Anda memang pernah menjadi apa namanya, apa itu peneliti atau staff misalnya?
Karena yang disebut secara umum di pemberitaan ya, kita tidak tahu detail strukturnya seperti apa di MK.
Pernah bersama dengan Prof Arief tidak sebenarnya?
Anda pernah dibawa Prof Arief tidak maksudnya?
Jadi posisi saya adalah seorang peneliti yang attach ke hakim.
Hakim yang pertama kali saat itu kemudian ketika Prof Arief masuk pertama kali.
Karena dulunya kan saya attach ke Profesor Mahfud MD.
Hampir 3 tahun.
Prof Mahfud keluar dan kemudian Prof Arief menggantikan.
Akhirnya kan saya kemudian nempel ke Profesor Arief.
Saat itu beliau hanya menjadi baru.
Menjadi hakim konstitusi biasa.
Nasib baik kemudian beliau menjadi wakil ketua dan kemudian nasib baik juga beliau menjadi ketua Mahkamah Konstitusi.
Saya masih nempel dengan beliau.
Saya tidak nempel ke beliau itu ketika kemudian saya memutuskan untuk cuti di luar tanggungan negara.
Karena saya memutuskan itu posisi ketika itu istri saya sedang kuliah di Australia.
Dan saya mempunyai dua anak yang harus ikut ke sana. Saya harus ikut ke sana demi anak saya.
Artinya keluarga bagi saya adalah nomor satu dan saya tetap bersama dengan istri meskipun itu berat.
Setelah kembali kemudian.
Setelah kembali saya lapor diri dan itulah pertemuan satu-satunya dengan Prof Arief.
Tidak meminta jabatan benar itu?
Waktu itu ya. Apa yang mau saya minta, Bung Indra? Saya peneliti.
Sejak awal saya masuk di MK, saya adalah peneliti.
Sampai sekarang adalah saya peneliti.
Jadi tidak bisa juga meminta jabatan.
Bisa minta jabatan juga.
Kecuali kemudian ada surat tugas dari pimpinan kamu misalnya ditugaskan di sana.
Itu wilayah bukan wilayah saya itu.
Bagi saya peneliti itu adalah pekerjaan yang nyaman sekali.
Karena kita bekerja sendiri, menulis, menuangkan ide-ide.
Baik, katakanlah kemudian ini justru ditanggapi seperti ini oleh Prof sebagai penutup.
Bu Waida, singkat saja.
Apa yang akan menjadi resiko ketika ini berlanjut?
Prof Arief juga misalnya menjawabnya dengan justru tidak produktif misalnya seperti itu tadi.
kalau saya sih melihat begini ya
Mari kita lihat kepentingan yang lebih besar ya.
MK ini punya kewenangan yang luar biasa.
Punya kewenangan membatalkan keberlakuan pasal yang disusun oleh 560 anggota dewan.
Kemudian sengketa hasil pemilu ke situ.
Nah, saya melihatnya bahwa gini.
Kita melihat ke depan ini akan ada pemilu nih.
Akan ada pileg pilpres.
MK adalah garda terakhir kemudian para peserta pemilu mendapatkan keadilan.
Jika kemudian ada dalam proses tersebut.
apa yang dikhawatirkan anda
Kita pernah punya sejarah terkait dengan MK yang ketuanya kemudian melakukan transaksi politik uang.
Kemudian dalam kasus-kasus tersebut.
Ingat, Pak Akil Mukhtar itu di 14 daerah yang mengalami pilkada.
Itu kan menerima dari 10 miliar sampai 3 miliar sampai kemudian ada yang 125 juta.
Itu semua adalah transaksi kasus terkait dengan pilkada.
Nah, ini bagi saya itu beresiko sekali karena apa?
Terpilih menjadi ketua telah ada indikasi deal politik.
Bukan tak mungkin itu kemudian akan berlanjut pada.
Suatu saat akan ditagih ya jabatan yang diberikan.
Taruhannya adalah kepercayaan publik terhadap MK.
Nah, itu yang paling parah dan itu Pak Arief harus melihat kepentingan yang lebih besar.
Sebagai negarawan sebaiknya beliau mundur.
Kita lihat bagaimana nanti selanjutnya respon dari MK dan juga Ketua MK terkait desakan mundur terhadap Ketua MK Pak Arief Hidayat.
Nanti bagaimana kelanjutan Bung Gafar.
Apakah nanti ketika Anda dipanggil nanti juga akan memberikan keterangan tentu saja.
Dengan tuntutan Anda ini?
Baik, terima kasih Pak Abdul Gofar dan juga Bu Waida Sueb telah bergabung bersama kami malam ini di Prime News.
Memang singkat, tapi paling tidak nanti kita akan lihat kelanjutannya seperti apa.
Terima kasih. Selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir, tetaplah bersama kami di Prime News.